Perdagangan ilegal satwa dilindungi seperti insang parimanta masih terjadi di Indonesia.
Upaya mengungkap jaringan perdagangan pari manta di wilayah Jawa Barat dilakukan petugas pengawas Kementerian Kelautan dan Perikanan bersama Wild Crime Unit.
Jadi tidak hanya pemerintah, tapi masyarakat juga harus terlibat mengawasi ini, Putri ya.
Dan berikut ini penelusuran koresponden CNN Yogi Tujuliarto di wilayah Pelabuhan Ratu Sukabumi, Jawa Barat.
Target operasi perdagangan ilegal Insang Parimanta selalu berganti posisi sejak Selasa siang.
Menjelang petang, lokasi pertemuan disepakati di area parkir sebuah hotel di wilayah Pelabuhan Ratu. Ya, berarti ini PSK-nya. Standby.
Beberapa jam kemudian pelaku muncul.
Kita dari tadi pagi sampai
Malam ini baru 3 orang tersangka mau akhirnya datang untuk memakan umpan dari para petugas.
Yaitu dari KKP dan dari WCU atau Wild Crime Unit.
Untuk menghindari perhatian masyarakat dan memancing reaksi warga sekitar,
Petugas membawa pelaku ke kantor Satker Kementerian Kelautan dan Perikanan Pelabuhan Ratu.
Ratusan lembar insang kering parimanta seberat 10 kg.
Disita dari tangan pelaku.
Ketiga pelaku adalah warga Pelabuhan Ratu dengan inisial IS, UJ, dan HR.
Permintaan insang parimanta didominasi pasar ekspor.
Harganya berkisar antara 3 sampai 5 juta rupiah per kilogram.
Nah ini Pak Rini gimana caranya bisa dapat barang segini banyak?
Udah bulu.

Ya, pas tadi sore dia bawa 6 kilo, bawa udah. Terus ke sini.
Jaringan perdagangan Insang Parimanta tergolong rapi.
Bahkan saat tertangkap tangan, para pelaku cenderung bungkam saat diminta menunjukkan jaringannya.
Sangat rapi sekali.
Terutama di Indonesia Timur ya.
Dia ngirim barangnya.
Itu dengan menggunakan modus itu jaringan terputus itu.
Sebenarnya nggak cukup sulit.
Kadang-kadang ada apa namanya, terus terang mungkin ada yang menyembunyikannya juga ada.
Terlepas dari tanda kutip siapa dia.
Backing lah boleh dikatakan gitu.
Sebagai jenis ikan yang terancam punah, parimanta dilindungi oleh hukum internasional.
Di Indonesia, Undang-Undang Perikanan juga melarang perburuan dan perdagangan.
Dengan parimanta dalam bentuk apa pun.
Para pelaku yang terbukti melakukan perburuan dan perdagangan.
Diancam hukuman penjara maksimal 6 tahun.
Perdagangan insang parimanta tidak jarang menemui jalan yang berliku.
Bukan hanya karena perdagangan ini merupakan jaringan putus.
Satu sama lain pelaku mengaku tidak saling kenal.
Tapi juga karena efek atau ancaman hukuman kasus ini tidak terlalu memberikan efek jera.
Yogi Tujuliarto, Pelabuhan Ratu.